Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie Setiadi menyatakan serius memberantas judi slot yang marak di Indonesia.
Menkominfo menyebut telah memblokir lebih dari 800 ribu situs judi online sejak Juli 2019.
Meski sudah dilakukan pemblokiran, Budi menyebut hingga kini sejumlah situs judi online masih kerap muncul dengan nama-nama baru.
Untuk itu, ke depannya Kementerian Kominfo akan berkoordinasi dengan Kapolri dalam menangani masalah judi online.
Kominfo juga meminta masyarakat untuk serta-merta atau ikut serta memantau dan juga melaporkan judi online yang merugikan negara tersebut.
Upaya nyata yang telah kami lakukan adalah dengan melakukan pemutusan akses dan take down atas aplikasi Higgs Domino Island di Google Play Store dan Apple.
Ini sudah kami lakukan. Sekarang tidak ada lagi Higgs Domino Island di Google Play Store dan Apple Play Store.
Kami juga telah melakukan pemblokiran ribuan situs dan puluhan aplikasi serupa, termasuk yang menyerupai aplikasi game.
Sejak bulan Juli tahun 2018 sampai 7 Agustus kemarin 2023.
Kementerian Kominfo telah melakukan pemutusan akses dan take down terhadap 886.719 konten perjudian online.